Beberapa negara membatalkan hasil pemilu yang dilaksanakan secara surang dan melanggar prosedur.
Seperti Australia, Ukraina, Bolivia, Kenya, Malawi, dan Thailand serta beberapa negara.
Di berbagai negara judicial activism banyak dilakukan oleh Mahkamah Konstitusi maupun Mahkamah Agung.
Beberapa negara membatalkan hasil pemilu yang dilaksanakan secara surang dan melanggar prosedur.
Seperti Australia, Ukraina, Bolivia, Kenya, Malawi, dan Thailand serta beberapa negara.
Yang satu disebut ada Belarusia yang dinilai sebagai shame institution.
Atau institusi pengadilan palsu karena selalu diintervensi oleh pemerintah.
Akhirnya kami tahu sungguh berat bagi MK dalam sengketa hasil pemilu ini.
Pastilah selalu ada yang datang kepada hakim yang mulia untuk mendorong.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital,
TV, dan media streaming lainnya.